Selanjutnya kita kembali ke insiden ambruknya tiang grider tol Becakayu pada dini hari tadi.
Untuk mengetahui perkembangan terbaru melalui sambungan telepon kita telah terhubung.
Dengan jurnalis Transmedia Badru Zamal di tempat kejadian perkara.
Selamat pagi Badrus, sejauh ini bagaimana perkembangan terbaru di sana?
Lady dan Aldi, sejauh ini perkembangan di lokasi jatuhnya grider tol Becakayu.
Pihak kepolisian telah memasang garis polisi dan lokasi kejadian sendiri sudah.
Ditutup terpal oleh sebagian pekerja.
Semua pekerja ini sudah dievakuasi jika sebelumnya tadi dikabarkan ada 7 pekerja.
Begitu yang dievakuasi ke rumah sakit?
Ya, saat ini 7 pekerja yang sempat mengalami luka sudah dilakukan evakuasi.
Di mana 6 pekerja yang mengalami luka berada di Rumah Sakit UKI Cawang.
Dan satu pekerja lainnya berada di Rumah Sakit Polri.
Badru, bagaimana kondisi para enam korban yang menjadi korban?
Ambruknya tiang pancang ini saat ini?
Ya, kondisi korban sendiri saat ini masih belum bisa diketahui.
Karena masih mendapatkan perawatan yang intensif di Rumah Sakit UKI.
Namun dari lokasi pertama jatuhnya box girder tol Becakayu.
Sejumlah korban mengalami luka pada bagian kepala, kaki, dan badan mereka.
Dan sempat juga ada yang tertimbun reruntuhan material bangunan dari pembangunan tol Becakayu.
Berarti sudah dipastikan tidak ada lagi yang tertimbun di reruntuhan tiang ini ya, Badru?
Iya, betul, Lady.
Saat ini seluruh korban sendiri sudah dapat dievakuasi.
Sempat terdengar kabar dan informasi ada 3 korban lainnya yang masih tertimbun.
Namun ketiga korban tersebut ternyata nyatanya sudah dibawa ke rumah sakit.
Dan hanya mengalami luka ringan.
Baik, sejauh ini dengan lalu lintas di kawasan Becakayu bagaimana?
Untuk lalu lintas sendiri saat ini sudah mengalami kepadatan.
Karena banyaknya kendaraan baik roda 2 maupun roda 4.
Yang memperlambat laju mereka untuk melihat lokasi jatuhnya.
Box girder pembangunan material tol Becakayu.
Ya, Badru, hingga saat ini apakah sudah ada keterangan terkait
Kenapa bisa ambrol ini tiang pancang tol Becakayu ini?
Dari kepolisian ataupun pihak pengelola yaitu Waskita sendiri.
Dari pihak konstruksi dan polisi sendiri hingga saat ini belum bisa dimintai keterangan.
Dan pihak kepolisian sendiri saat ini masih belum melakukan.
Olah tempat kejadian.
Perkara. Namun.
Subuh tadi, pihak kepolisian dari Polres Metro Jakarta Timur.
Sudah melakukan atau mengambil data sementara berupa foto.
Yang diambil oleh tim olah TKP atau tim Inafis dari Polres Metro Jakarta Timur.
Namun pihak konstruksi sendiri saat ini belum dapat dimintai keterangan dan belum.
Dan belum hadir di lokasi kejadian.
Badru, ini jam menuju jam sibuk, jam kerja.
Begitu bagaimana pengalihan arus lalu lintas yang dilakukan di sana nanti menuju
Kalau kita tahu pasti ini akan terganggu lalu lintas di sana akibat ambrolnya tiang pancang ini.
Ya, betul Aldi.
Saat ini pihak kepolisian sedang mengatur lalu lintas.
Di mana di jalur lambat sendiri sudah ditutup oleh pihak kepolisian.
Karena untuk fokus pada pengerjaan dan proses evakuasi tadi pagi.
Namun pihak kepolisian sendiri sudah mengurai kemacetan.
Dengan mengatur, dengan menempatkan sejumlah personilnya.
Di lokasi-lokasi yang menjadi titik kemacetan.
Dan juga dengan ambrolnya tiang girder tol Becakayu ini,
Apakah juga ada berdampak pada hal lain?
Ataukah juga ikut menimpa kendaraan yang melintas di daerah sekitar?
Untuk reruntuhan yang menimpa kendaraan sendiri tidak ada. Karena
Kejadian yang terjadi pada pukul 02.30 dini hari tadi.
Kondisi jalan pada saat terjadi jatuhnya.
Material bangunan, posisi jalan sedang sepi.
Dan tidak ada kendaraan yang lewat sama sekali.
Jadi tidak ada kendaraan yang tertimpa reruntuhan.
Baik, Badru Zamal, jurnalis Transmedia.
Nanti kami akan perbarui lagi informasi dari Anda untuk sementara.
Terima kasih atas laporan Anda dari Tol Becakayu, Jakarta Timur.
Ya, dan sudah dipastikan ya bahwa tadi tidak ada lagi yang masih tertimbun.
Di bawah reruntuhan tol Becakayu begitu ya.
Lagi-lagi kecelakaan konstruksi jalan.
Semoga ini bisa menjadi evaluasi.
Ke depannya.